Seorang lelaki paruh baya di Banjarbaru, Kalimantan Selatan, nekat menusuk seorang pengunjung restoran.
Karena mengira korban adalah pelaku yang menyerempetnya.
Namun ternyata pelaku salah sasaran karena korban bukanlah orang yang ia cari.
Seman alias Kai Seman, pelaku penusukan terhadap pengunjung restoran cepat saji di Banjarbaru,
Tak berkutik saat ditangkap tim gabungan Polres Banjarbaru dan Resmob Polda Kalimantan Selatan.
Seman hanya bisa pasrah digelandang ke Polres Banjarbaru karena ia menusuk Dimas, warga Kendal, Jawa Tengah.
Yang tengah makan di restoran cepat saji pada Rabu malam.
Akibat penusukan ini, perut korban terluka parah dan harus menjalani perawatan di rumah sakit.
Kejadian ini karena pelaku mengira korban adalah pengemudi mobil yang menyerempetnya sehari sebelumnya.
Dendam akibat diserempet, pelaku pun membuat perhitungan.
Namun, ia salah sasaran karena korban yang ia tusuk bukanlah orang yang menyerempetnya.
Itu kejadiannya tuh malam Rebo.
Oh, ini malam Kamis ditusuk lah.
Dan kejadian saya tusuk pada malam tadi, malam Kamis.
Tidak kenal orang itu, cuma saya kenal betul mengenal.
Polisi berhasil mengenali wajah pelaku melalui rekaman kamera pengawas yang ada di restoran tersebut.
Yang bersangkutan menaruh dendam karena mobil yang dicurigai mirip dengan yang dibawa oleh saudara DWA.
Ini pernah hampir menyelakai atau mau menabrak dari korban.
Dari pelaku, sorry, dari pelaku S ini.
Pelaku mengaku menyesal dengan perbuatannya karena korban ternyata bukan orang yang menyerempetnya.
Akibat perbuatannya, pelaku kini harus mendekam di sel tahanan Polres Kota Baru.
Muhammad Risanta, Banjarbaru.